Tidak bisa melewati gerbang tol Jatikarya.
Sejumlah perwakilan ahli waris Jatikarya Kota Bekasi, Jawa Barat.
Kembali melakukan aksi blokade akses jalan tol Jatikarya 2 dan Jatikarya 1.
Sejak Rabu sore menutup jalan tol Jatikarya 2 dan tol Jatikarya 1 hingga Rabu malam.
Akibat aksi tersebut, tol dari arah jalan alternatif Cibubur Transyogi.
Menuju jalan tol Jagorawi maupun sebaliknya tak dapat dilalui.
Bahkan sejumlah pengendara yang sudah berada di dalam tol.
Terpaksa memutar balik kendaraannya keluar dari dalam tol.
Menurut Gunun, perwakilan ahli waris, aksi ini disebabkan karena warga tak kunjung.
Mendapatkan ganti rugi atas hak kepemilikan tanah.
Meski sudah berkekuatan hukum tetap berdasarkan Pengadilan Negeri Kota Bekasi.
Dan putusan Mahkamah Agung.
Aksi serupa akan terus dilakukan jika tanahnya tak kunjung dibayarkan.
Warga akhirnya membubarkan diri pada Rabu malam.
Setelah pihak kepolisian Polres Metro Bekasi Kota.
Bernegosiasi dengan warga untuk kembali ke rumah.
Agar akses jalan tol Jatikarya 1 dan 2 dapat digunakan kembali.
Oleh pengguna kendaraan roda 4.
Dan singkat aja dari kami, tolong selesaikan dengan waktu yang secepat-cepatnya.
Dan mohon izin juga kepada Pak Jokowi, kok di wilayah mana-mana diselesaikan, kok untuk di Jatikarya tidak.
Kalau pengadilan sudah mengakui dari tingkat pengadilan negeri, pengadilan tinggi sampai tingkat Mahkamah Agung.
Bahwa ini sudah inkrah, sudah sah.
Biasa tanahnya milik masyarakat.
Diketahui aksi demo atau menutup jalan tol Jatikarya 1 dan 2 ini sudah sering kali dilakukan oleh ahli waris.
Menurut Kapolsek Jati Sampurna, Ibtu Yovinus Ferry kepada cnnindonesia.com.
Uang ganti rugi dari tanah seluas lebih dari 40.000 meter persegi dengan nilai ganti rugi senilai 218 miliar.
Sudah dititipkan oleh pihak pengelola tol kepada Pengadilan Negeri.
Kota Bekasi, namun belum juga diserahkan kepada warga.
Tim Liputan CNN Indonesia.